Serahkan pedang itu. Wong Agung.
Langkahi dulu mayatku.
Jurusnya cukup dahsyat.
Tapi kita tidak boleh kalah, Kakang.
Ya, kau benar.
Kita harus gabungkan kekuatan kita.
Mereka tampak sedang menggabungkan jurus.
Aku harus berhati-hati.
Aku tidak mungkin mengalahkan jurus gabungan mereka.
Kekuatannya cukup dahsyat.
Aku harus menyelamatkan diri.
Mau kabur ke mana dia?
Dia tidak mampu menghadapi kita dan mau kabur.
Tapi aku tak akan melepaskannya.
Jaga Dewa Batara.
Kondisimu makin parah.
Dan tubuhmu semakin panas.
Dadaku terasa panas.
Terasa terbakar, Paman.
Aku harus cepat-cepat membawamu ke goa.
Apakah maling yang dikejar-kejar itu?
Kakang yang selama ini menjadi maling Aguna.
Mencuri untuk dibagi-bagikan kepada rakyat yang membutuhkan.
Tolong, pelankan suaramu.
Dan aku mohon.
Jangan bilang pada siapa pun tentang masalah ini.
Jaga rahasia ini baik-baik.
Aku yakin pasti dia.
Yang Dewata Agung.
Lindungilah Kakang Kamandanu.
Dia tidak ada di sini.
Cepat sekali dia pergi.
Jurus seipi anginnya.
Lepaskan anak panah kalian.
Kita harus melumpuhkan orang itu.
Ya, kau benar.
Dan aku yakin.
Orang itu adalah Puranubaya.
Yang menyimpan kita.
Naga Puspa tingkat terakhir.
Orang itu adalah Puranubaya.
Yang menyimpan kita.
Naga Puspa tingkat terakhir.
Aku yakin dia murid dari Empu Sasi.
penaga puspa tingkat terakhir
Aku
Serahkan.
Langkahi dulu mayatku.
Kau
Jurus Naga Puspa.
Tidak sehebatnya dikata-katakan orang.
Hanya terlalu dibesar-besarkan.
Aku
Aku
Aku
Serang.
Dia.
Kalau meneruskan pertarungan ini.
Sebaiknya kita pergi.
Aku terkena jurusnya.
Tapi kejar mereka, Kakang. Jangan sampai lolos.